Awal tahun 2018, dunia media Indonesia dikejutkan dengan pengumuman tutupnya majalah dan situs Rolling Stone Indonesia.
Rolling Stone Indonesia mengumumkan mengakhiri usaha penerbitan majalah musik dan juga situsnya di Indonesia hari ini pada 1 Januari 2018.
Ini diumumkan manajemen melalui situs resmi Rolling Stone Indonesia.
Manajemen menjelaskan merek yang berada di bawah nama Rolling Stone Indonesia atau yang terkait dengan Rolling Stone Indonesia.
Telah dikembalikan ke Rolling Stone yang berbasis di New York, Amerika Serikat, dan juga internasional.
Chief Editor majalah Rolling Stone Indonesia, Adib Hidayat, juga berterima kasih kepada karyawan dan seluruh pihak yang telah berdedikasi untuk Rolling Stone Indonesia selama 12 tahun terakhir.
Sejumlah netizen sempat menyayangkan berita penutupan ini.